Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Bekerja sama dengan CNN Indonesia menggelar acara dengan tema
Kaum milenial sebagai motivator pembangunan bangsa.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Untuk melaporkan informasi terkini dari Universitas Gunadarma Karawaci, Tangerang.
Ruli, selamat pagi. Apa saja poin-poin penting yang telah disampaikan oleh pembicara kepada para mahasiswa di sana? Ya, selamat pagi Amel dan juga Lady, dan kalau saya bisa menginformasikan kepada Anda berdua dan juga pemirsa di seluruh Indonesia bahwa sejak pagi hingga saat ini bagaimana keseruan, kehebohan dan energi positif coba disampaikan oleh para mahasiswa dari Universitas Gunadarma dalam melihat dan juga mendengarkan apa yang sudah dipaparkan oleh Kementerian Desa PDTT pada pagi hari ini.
Saya mau coba cek ombak dulu bagaimana keseruan yang ada di Auditorium Universitas Gunadarma pada pagi hari ini.
Kita coba cek dulu sebagaimana ya, serunya seperti apa.
Teman-teman dari Gunadarma, mana semangatnya seperti apa?
Kelihatan ya bagaimana energi-energi anak-anak muda generasi milenial ini dalam bisa dikatakan.
Kira-kira apa sih yang harus mereka lakukan dalam memberikan pengetahuan?
Ataupun bagaimana bisa dikatakan mengaktualisasikan apa yang mereka ketahui dalam.
Nah, kita akan tanya sama-sama kepada narasumber saya pada pagi hari ini.
Yang pertama dengan tuan rumah terlebih dahulu, sudah ada Bu Ira di sini dari Rektorat bagian Kemahasiswaan.
Boleh berdiri, Bu Ira.
Sebentar, Bu Ira, kalau saya lihat dari pagi bagaimana semangatnya teman-teman dari Gunadarma.
Bagaimana melihat, mendengarkan apa yang disampaikan oleh Kementerian Desa PDTT.
Kalau saya boleh tahu sedikit, sebagai pihak direktorat,
Seberapa pentingkah acara seperti ini diadakan di kampus-kampus untuk memberikan feedback kepada teman-teman di sini?
Sangat penting sekali ya.
Sehingga nanti mahasiswa tahu program-program yang sudah dilakukan oleh Kemendes.
Apa saja mungkin nanti bisa memberikan inovasi-inovasi baru kepada mahasiswa.
Untuk melakukan hal-hal baru nantinya kalau mereka lulus tentunya.
Nah, sejauh ini.
Oke, kita bisa katakan kalau sudah lulus mungkin mereka sudah punya planning.
Nah, kira-kira ketika masih dalam masa kuliah seperti ini,
Sudah ada kegiatan apa sajakah yang dilakukan oleh Gunadarma?
Universitas Gunadarma juga teman-teman di sini dalam melakukan kontribusi atau memberikan kontribusi.
Kepada pembangunan di wilayah pedesaan.
Sampai dengan saat ini sih sepengetahuan saya masih dalam bentuk pengabdian masyarakat ya.
Ke daerah pinggiran kota atau luar kota ya.
Salah satunya mungkin pembangunan kemarin itu pembangunan Sungai Citarum.
Gitu oleh prodi sipil. Gitu.
Itu salah satunya.
Ada beberapa juga pelatihan oleh TI, kemudian pelatihan keuangan oleh Prodi Manajemen, dan lain-lain.
masih banyak program program yang nanti akan dilakukan oleh teman teman dari
Universitas Gunadarma dan mudah-mudahan akan memberikan impact luar biasa dalam pembangunan di pedesaan.
Terima kasih Bu Ira, terima kasih banyak.
Dan saya juga akan bertemu dan berbicara dengan the one and only, mungkin salah satu apa ya namanya ya.
Pengkomunikasi unggul dan topnya dari Kementerian DCPDTT, ada Pak Boni sebagai Kepala Biro Humas dari Kementerian DCPDTT.
Pak Boni, kalau kita ngomong masalah generasi milenial sebagai motivator pembangunan di pedesaan sendiri.
Itu kan berarti bahwa.
Peran dari generasi milenial sangat besar sekali, Pak, dalam melakukan pembangunan dan juga meningkatkan kesejahteraan di pedesaan.
Nah, sejauh ini apa sih yang coba digali, coba ditangkap dari generasi milenial ini dalam harapan ataupun target dari Kementerian Desa PDTT?
Ya, jadi sebenarnya ketika saya menjabat sebagai Kepala Biro Humas dan Kerjasama.
Ada satu peluang yang tidak dijalankan selama ini, yaitu kita coba mengajak anak muda.
Karena anak muda ini adalah masa depan bangsa kita.
Kita bicara pembangunan desa itu bukan.
Orang-orang tua yang bangun.
Anak-anak muda inilah.
Apalagi kalau kita bicara kaum milenial, itu mau tidak mau kita bicara inovasi, kita bicara teknologi.
Ada di mereka semua.
Sehingga kita coba mulai tahun lalu kita ajak dari kampus-kampus anak-anak muda, ketika ke desa-desa juga kita ajak anak-anak muda.
Untuk mencoba berkomunikasi dengan mereka.
Kira-kira ide-ide kreatif apa, inovasi apa yang bisa mereka buat untuk pembangunan di desa yang tentunya akan bisa kami fasilitasi seperti itu.
Kalau kita ngomongin masalah inovasi dari teman-teman generasi milenial, teman-teman dari mahasiswa di sini.
Pasti mereka banyak sekali memiliki atau memikirkan kayaknya mau bikin nih apa namanya mungkin startup baru.
Atau bisa dikatakan kegiatan-kegiatan yang bisa dikatakan intinya adalah bagaimana pengembangan pembangunan gitu kan.
Kalau kita melihat ada dana desa di sana, Pak.
Bisa dikatakan mungkin dana desa menjadi salah satu porsi dari RAPBN yang cukup besar diberikan selain dari kesehatan dan juga pendidikan.
Sejauh ini apakah mereka memiliki ide atau inovasi atau pemikiran seperti apa?
Akan seperti apa?
Fasilitas yang akan diberikan oleh Kementerian Desa PDTT?
Sebagai contoh ya, ada beberapa desa yang di mana anak-anak desanya menciptakan digitalisasi desa.
Jadi mereka bikin sistem di desa, sampai sistem kependudukan, sistem potensi yang ada di desanya.
Jadi itu kerjasama dengan beberapa kampus, ketika KKN, ketika mereka ada kegiatan, mereka anak-anak itu yang membangun sistem yang di sana.
Jadi ini suatu hal yang sangat menarik sekali. Kenapa?
Kan dari dana desa itu akhirnya juga bisa dimanfaatkan juga untuk peningkatan digitalisasi yang ada di desa.
Nah, kalau untuk kami di kementerian.
Ketika ada ide-ide tersebut kami tangkap.
Jadi beberapa startup sudah kita kerjasamakan.
Itu kita sambungkan dengan desa-desa.
Ada beberapa contoh misalkan di Desa Soe, ada di NTT sana.
Di desa saya itu dia jual semacam alpukat yang luar biasa bagusnya, harganya juga murah.
Dengan menggunakan anak muda yang punya aplikasi tadi itu, ya startup tadi, itu kita manfaatkan.
Sehingga ada konektivitas antara yang desa tadi dengan konsumen yang ada di kota melalui aplikasi, melalui anak-anak muda tadi.
Menjadi salah satu tujuan dari Kementerian Desa.
Tetap kerjasama dengan CNN Indonesia dalam mengembangkan apa namanya.
Animo pemuda Indonesia dan juga generasi milenial untuk kembali ke desa dengan beragam inovasi dan juga pemikiran mereka yang kekinian saat ini untuk pembangunan desa.
Terima kasih Pak Boni.
Terima kasih banyak, sukses selalu Pak.
Dan kalau Amel dan juga Lady tidak hanya berbicara mengenai bagaimana pentingnya generasi milenial dalam pembangunan desa.
Nanti kita juga, saya dan juga ada Priscila Dohan di sini sebagai field producer.
Sini Cil, kenalan dulu Cil.
Oke, Cila di sini dan juga ada Greg Bayu sebagai fotojurnalis.
Kita juga akan membagi pengalaman kita sebagai jurnalis.
Jurnalis yang memang kita sering juga ke wilayah pedesaan untuk melihat bagaimana kondisi real di wilayah pedesaan.
Dan bagaimana impact yang sudah dihadirkan atau impact yang sudah bisa dikatakan terjadi.
Ataupun sudah bekerja di sana untuk bisa dikatakan melakukan pengembangan dan juga menginformasikan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Apa yang terjadi di wilayah pedesaan dan apa yang sudah dilakukan untuk melakukan pengembangan tersebut.
Kembali ke Anda, Amel dan juga Lina.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasi Anda.
In association with.